Oke, banyak harapan, kita akan tanya seperti apa target kerja dari Menkominfo yang baru untuk 5 tahun ke depan.
Khususnya kita sekarang ada di era digital.
Sudah hadir bersama saya malam hari ini Menkominfo ada Pak Johnny G Plate.
Terima kasih, Pak, selamat malam.
Baru 3 hari masih seger-segernya ya.
Masih segar juga.
Syukur kalau begitu, jangan sampai 3 hari udah sakit.
Sekali lagi kita ucapkan selamat atas terpilihnya Pak Jody sebagai Menkominfo yang baru.
Ini banyak juga menjadi pertanyaan orang di luar sana.
Menurut Bapak, apa sih yang membuat Presiden Joko Widodo memilih seorang Jody G. Plate ditempatkan di pos Kementerian Kominfo?
Yang tahu itu Pak Joko Widodo, bukan saya.
Jadi kalau mau ditanyakan itu harus tanyakan pada Pak Joko Widodo ya apa yang menjadi alasan.
Yang saya tahu adalah penugasannya.
Nah, kalau penugasannya bisa saya jawab dan saya harus sesuaikan dengan tugas-tugas.
Saya ya.
Kan Bapak Presiden Pak Joko Widodo udah bilang itu tidak ada visi misi.
Presiden, visi misi menteri.
Yang ada visi misi presiden dan wapres.
Kenapa ada visi misi presiden wapres?
Karena visi misi itu di endorse oleh rakyat.
Pada saat memilih Pak Joko Widodo dan Kiai Ma'ruf itu satu paket dengan visi, misi, dan programnya.
Itu yang di endorse oleh rakyat.
Visi dan misi negara.
Kalau sudah mempunyai visi dan misi negara, jangan lagi ada visi misi perorangan.
Baik itu baik individu, baik itu para menteri atau pejabat-pejabat di secara struktural.
Di tingkat pusat, provinsi, kabupaten, bahkan sampai di desa.
Yang ada itu visi misi negara.
Nah, apa yang menjadi visinya para menteri?
Dibilang tidak ada.
Saya bilang sebetulnya.
Ada juga.
Visi para menteri itu adalah tugasnya.
Untuk mengimplementasikan visi dan misi presiden dan wakil presiden.
Dan untuk pada saya sudah disampaikan tekanan-tekanannya.
Apa saja yang menjadi perhatian di bidang atau di Kementerian Kominfo yang saya sudah sampaikan.
Tekanannya berat apa ringan nih Pak?
Tekanannya itu adalah maksudnya substansinya ya.
Yang pertama, kom, itu komunikasi dan informasi.
Itu menjadi kewajiban yang harus diatur yang selama ini barangkali prioritasnya tidak tinggi.
Tapi itu kewajiban untuk menyampaikan kepada rakyat apa yang menjadi rencana pemerintah yang akan pemerintah lakukan.
Sehingga rakyat bisa mengambil bagian di dalam gerak langkah pembangunan yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan capaian yang sudah dilaksanakan oleh pemerintah.
Agar rakyat bisa berkecimpung di dalamnya.
Jangan sampai usaha yang besar dilakukan oleh pemerintah.
Rakyat tidak tahu semua.
Ya, itu jangan sampai begitu.
Karena ada kesan juga selama ini.
Selama 5 tahun pekerjaan di kabinet pertama ya.
Pada saat debat presiden itu seolah-olah semuanya salah yang dilakukan presiden.
Sepertinya tidak begitu kan?
Ya, kita membutuhkan infrastruktur misalnya.
Dan berbagai jenis infrastruktur ya.
Tapi pada saat debat presiden dulu disampaikan salah semuanya.
Ini karena masyarakat tidak mendapat informasi yang tepat.
Tugas di bidang informatika ya.
Di tugas informatika itu yang disebut tadi.
Adalah yang terkait dengan infrastruktur informatika.
Baik itu yang infrastruktur fixed base ya.
Yaitu seperti Palapa Ring yang baru diselesaikan ya.
Atau infrastruktur di tingkat space ya.
Disebut dengan infrastruktur langit.
Kalau saya nggak salah satelit di Indonesia.
Sebegitu banyak transponder yang kita miliki.
Untuk menguasai komunikasi di jaringan udara.
Dan ada juga wilayah-wilayah tertentu yang tidak bisa di cover oleh itu.
Untuk apa ini dilakukan nanti?
Untuk agar ya.
Infrastruktur telekomunikasi digital yang dimiliki ini.
Saja untuk kepentingan ya platform-platform, unit-unit usaha.
Tapi kepentingan rakyat-rakyat kecil.
Apa yang menjadi kepentingan rakyat kecil?
Misalnya para petani, peternak, nelayan.
Di kampung-kampung, di desa-desa.
Hasil produksinya itu bisa dihubungkan dengan pasar secara cepat.
Melalui platform-platform digital yang ada saat ini.
Pada saat pelantikan hari Rabu kemarin sudah jelas disampaikan oleh
Satu loh itu tadi.
Ya, itu baru satu.
Masih banyak tugas yang lain.
Yang lain tuh yang dia bilang itu apa?
Harus bisa diatasi.
Karena infrastrukturnya ada di situ.
Nah, kedaulatan data ini rakyat perlu tahu.
Ya, kedaulatan data itu tidak dalam konteks security saja.
Tapi kan dalam konteks opportunity-nya juga.
Bagaimana menggunakan data itu.
Untuk kepentingan domestik kita.
Kepentingan negara kita.
Baik untuk negaranya maupun untuk rakyatnya.
Jadi perlu ada payung hukum terkait dengan kedaulatan data.
Yang ketiga adalah yang terkait dengan perlindungan data pribadi. Data pribadi.
Perlindungan data pribadi ini harus ada payung hukumnya.
Di era digital yang data bisa begitu cepatnya berpindah.
Itu bisa berbahaya kalau data pribadi tidak dilindungi ya.
Tetapi juga harus ada ruang bagaimana men-sharing data pribadi.
Saya ambil contoh satu dokter misalnya.
Kita pergi di satu dokter sakit.
Dokternya bilang, wah ini perlu ada yang lain lagi.
Pergi ke dokter yang lain, data ini kalau tidak di-share ke sana, dokter ini nggak bisa bekerja juga.
Harus di-share juga.
Pada saat men-share data ini, langgar nggak aturan?
Nah, ini kan harus dibuat legislasi primernya dengan baik.
Saya kira itu yang akan kita lakukan secara cepat ya.
Itu artinya yang akan digenjot atau jadi fokus atau poin utama ya.
Poin besar ya. Oke.
Walaupun Pak Presiden kemarin juga sudah memberikan statement bahwa tidak ada program 100 hari.
Karena menteri-menteri yang ada di Kabinet Indonesia Maju yang pada dilantik kemarin adalah mereka-mereka yang untuk melanjutkan tugas-tugas sebelumnya ya.
Untuk melanjutkan PR-PR yang belum terrealisasikan dengan baik.
Tapi kalau untuk Anda sendiri, Anda punya target 100.
Hari kah atau 1000 hari kah, harus apa?
Oh iya, pasti ada quick win.
Ya, dalam bekerja itu ada quick win.
Apa yang bisa cepat dilakukan?
Ya, ada beberapa legislasi primer yang sudah hampir selesai tetapi tidak selesai di periode sebelumnya.
Itu dalam prolegnas itu ya.
Nah, yang legislasi primer yang sudah selesai ini.
Ini kan tinggal orang seperti misal sebagai contoh ya, itu seperti tendangan penalti saja.
Taruh bolanya, tendang, bikin gol, bikin selesai.
Nah, kita perlu barangkali setelah ini, setelah DPR-nya selesai dengan seluruh proses politik internal DPR ya.
AKD-AKD-nya, pimpin AKD-nya sudah selesai.
Kita akan melanjuti proses-proses itu.
Ada banyak di sana, ada undang-undang penyiaran harus diselesaikan.
Misalnya ada undang-undang perlindungan data pribadi yang sudah mulai berproses tapi masih tertahan.
Hal-hal seperti ini harus kita lakukan dari sisi legislasi primer.
Tapi juga di implementasinya.
Ya, ada beberapa barangkali ya yang sudah hampir selesai di periode sebelumnya tapi belum diambil keputusan.
Nah, tentu saya akan melakukan review menyeluruh ya, apa-apa saja dan mengkategorikan apa yang harus segera dilakukan sekarang.
Apa yang bisa dibicarakan dalam jangka menengah dan apa yang nanti jangka panjang untuk 5 tahun.
Tapi itu harus disinkronkan dengan arah visi dan misi serta programnya presiden.
Besok baru kita lakukan rapat, disebut sebagai apa itu ya, dalam istilah birokrasi itu rapim.
Ya, besok rapim baru saya lihat secara overall, oh ini dia barang ini harus kita troubleshooter atau harus kita dorong yang mana.
Jadi sudah ada targetnya, sudah tadi disebutkan hal-hal yang harus dan bisa dilakukan dan juga akan direview.
Tapi kita juga akan review beberapa hal yang mungkin Anda dan jajaran Anda akan lakukan.
Kita akan bahas usai jeda, tetaplah bersama kami.

Tadi melanjutkan yang tadi, sebelum kita untuk mereview hal-hal apa yang mungkin bisa dan harus Menkominfo beserta jajarannya lakukan selama 5 tahun ke depan.
Saya akan tunjukkan ke Pak Menteri.
Boleh ke belakang. Ini.
Kebijakan dari Pak Rudiantara di periode sebelumnya yang ya beberapa kebijakan yang berjalan.
Salah satunya adalah proyek Palaparing, tadi juga disebutkan oleh Pak Joni, pada 2015 dibangun.
Ini proyek infrastruktur telekomunikasi, pembangunan serat optik sepanjang 36.000 km dibagi jadi tiga.
Palaparing Barat, Tengah, kemudian Timur.
Ini diharapkan melalui Palapa Ring tidak ada lagi ya daerah perbatasan yang terisolasi ya.
Oke, berikutnya selain Palaparing ada 3 atau 4 malam hari ini ada startup.
Pada beberapa waktu yang lalu juga ada program Gerakan Nasional 1000 Startup Digital yang diharapkan bisa mendorong pertumbuhan perusahaan rintisan yang ada di Indonesia nih.
Pak. Ada kemudian Gojek, Tokopedia, Bukalapak, Traveloka yang meroket jadi unicorn startup, valuasinya di atas 1 miliar US dollar ya.
Kemudian berikutnya saya minta buka.
Selain startup, masih ada lagi?
Oke, terkait ini juga yang kemarin sempat jadi polemik pro dan kontra terkait dengan registrasi kartu SIM di 2017 Oktober yang harus menggunakan NIK di KTP elektronik, IKTP atau juga kartu keluarga.
Kalau nggak daftar, konsekuensinya nomornya nggak bisa lagi dipakai.
Salah satu tujuan kebijakannya adalah untuk mengatasi penipuan melalui SMS atau juga telepon.
Lalu ada masih satu lagi ya, satu lagi slide-nya ada pemblokiran internet.
Ini pembatasan akses throttle ke sejumlah fitur medsos, Facebook, Instagram pada 21-22 Mei kejadian di Jakarta, kemudian di Papua dan juga Papua Barat pada Agustus 2019.
Saya ke Pak Joni, tanggapan terkait kebijakan-kebijakan ini yang sudah berjalan dan dilakukan di masa kementerian sebelumnya, di masa Pak Rudiantara seperti apa?
Yang pertama tentu seperti tadi ya, yang infrastruktur.
Itu sudah dibangun di layer di darat ya.
Itu tadi disebut palapa ring itu di darat itu.
Masih ada kan yang di udara. Betul.
Yang di darat.
Tapi yang di darat yang sudah dipasang ini harus dibuat supaya dia operasional.
Kalau dia sudah operasional dan harus dilihat di mana ada blank spotnya.
Palapa Ring ini kan tidak seluruh menjangkau seluruh wilayah yang dilewati oleh optical fibernya saja.
Yang tidak dilalui dengan kapasitas itu, ada blank spotnya.
Di blank spotnya harus dipasang base station, base station.
Supaya yang belum di cover bisa di cover juga.
Atau yang disebut dengan BTS, BTS secara teknis, ahli-ahli lah yang tahu itu ya.
Lalu begitu pula di udaranya.
Kita punya satelit.
Satelit kita punya ada transponder transpondernya.
Apakah satelit yang ada ini, dan satelit itu ada masa hidup.
Ya, dia akan berakhir pada saat habis.
Nah, bagaimana apa yang sudah ada 8 atau 9 itu kan operator-operator yang siapkan.
Sudah cukup nggak itu kebutuhan kita?
Kalau belum, bagaimana difasilitasi pembiayaannya?
Nah, pemerintah, apakah pemerintah yang mempunyai satelit?
Apakah dibiayai melalui kerjasama pemerintah dan badan usaha.
Itu juga bisa di structure untuk ada.
Yang intinya yang semuanya infrastrukturnya harus tersedia dulu.
Lalu dari infrastruktur itu tadi disinggung ya.
Bagaimana meningkatkan industri teknologi informasi.
Ya, untuk startup dan seterusnya.
Ada program 1000 startup tadi disebutkan ya, 1000 startup.
Bagus sekali itu.
Yang pertama, memperbanyak startup kita.
Jadi untuk itu kemudahan-kemudahan harus diberikan kepada mereka.
Ya. Juga.
Meningkatkan kualifikasi startup kita.
Ya, dekakornnya jangan cuma satu, kalau bisa beberapa.
Ini juga akan jadi Bapak genjot.
Yang pertama itu deregulasi.
Makanya Pak Joko Widodo bilang perlu deregulasi.
Ya, deregulasi untuk memberikan kemudahan selancarnya startup itu.
Tetapi harus ada kepastian hukum.
Karenanya tentu kita akan melihat mana saja.
Regulasi-regulasi yang tumpang tindih.
Ya, yang harus dilakukan kodifikasi.
Yang bisa disederhanakan.
Tetapi memastikan adanya kepastian hukum.
Jangan sampai kita bilang, oh semakin sedikit aturan semakin bagus.
Kalau semakin tidak ada aturannya dan semuanya bermain yang tidak beraturan.
Bayangkan kalau lampu lalu lintas tidak ada.
Di perempatan jadi apa?
Ini sebagai contoh saja.
Bayangkan kalau polisi tidak ada.
Karenanya harus diatur.
Supaya harus ada regulasi yang memungkinkan dia bergerak dengan cepat. Ada regulasi
Nah, itu yang kira-kira akan kita lakukan.
Tadi juga disinggung tentang pengendalian platform. Ya.
Tadi ditutup apa tadi tanggal di 21, 22 misalnya.
Nah, di situlah kehadiran negara.
Apa kehadiran negara?
Mau itu dibuka dan rusak.
Atau negara harus hadir ya mengatur.
Nah, negara itu harus hadir untuk mengatur kenyamanan masyarakat.
Bukan negara menonton ya kekacauan masyarakat.
Dalam konteks seperti itu atau tadi contoh Papua.
Negara harus hadir secara cepat.
Bukan meniadakan.
Tapi mengatur kebebasan masyarakat agar digunakan yang untuk bermanfaat.
Atau mencegah ya kekacauan.
Jadi bukan pembatasan informasi dan sebagainya.
Kalau pembatasan informasi itu pasti dia berlangsung secara terus-menerus dan periode yang panjang.
Ya, kalau 1-2 hari untuk mengendalikan masyarakat agar tidak berdampak lebih buruk.
Itulah kehadiran negara.
Bayangkan kalau itu tidak dilakukan.
Dan negara kita jadi rusak.
Pada saat mana kita dihadapkan pilihan.
Demokrasi dan negara.
Kita harus memilih negara terlebih dahulu.
Karena kalau negara tidak ada, demokrasi tidak ada gunanya.
Begitu pula terkait dengan infrastruktur dan platform yang kita sediakan.
Yang perlu itu bijak dan niatnya baik.
Kalau pakai bahasa anak milenialnya,
Harus ada open mind.
Untuk urus negara ini.
Bukan kita berpihak atau ada konflik of interest dalamnya.
Oke, yang concern juga dengan urusan negara bukan hanya saya saja.
Dan juga Pak Joni di sini selaku menteri.
Kita juga di ujung telepon sudah ada salah satu yang concern terhadap negara.
Ada Mas Damar Juniarto, koordinator dari SafeNet.
Mas Damar, selamat malam.
Selamat malam.

Mas Damar di sebelah saya.
Malam hari ini saya kedatangan tamu spesial.
Ada Menkominfo yang baru.
Ada Pak Johnny G Plate.
Proficiat Pak Johnny G Plate.
Semoga Tuhan Yesus memberkati tugas dan perutusan Bapak.
Sebagai Menkominfo yang baru ya Pak ya.
Mas Damar, Anda sebagai salah seorang yang concern sekali.
Bagaimana perkembangan informasi di era digital sekarang.
Kita tahu 171 juta orang Indonesia.
Banyak sekali informasi informasi hoax atau berita berita yang sifatnya hoax, tidak benar.
Itu selalu menjadi apa ya?
Selalu menjadi ancaman, kemudian PR kita besar.
Menurut Anda di tangan Menkom Info kita yang baru, Pak Johnny G. Plate.
Apa tantangan atau PR terbesar menurut SafeNet?
Baik, sebetulnya tidak bisa dibebankan kepada Pak Menteri yang baru.
Karena DNA internet itu kan sebetulnya kita.
mengatasi ini bersama-sama.
DNA internet itu, tata kelola internet itu biasanya mengedepankan prinsip multi stakeholder.
Jadi saya cuma meminta kepada Menkominfo.
Pak, sering-sering ajak bicara akademisi, sektor swasta.
Kami-kami ini dari masyarakat sipil, lalu kelompok teknolog dan juga organisasi teritori internasional.
Karena ini bukan internet, bukan cuma urusan kementerian lembaga yang terkait.
Tapi juga melibatkan banyak orang.
Lalu yang kedua, saya sebetulnya senang dengan rekam jejak Pak Johnny G Plate ya.
Saya dari Sesmed itu melihat ada banyak keberpihakan pada saat Pak Joni di DPR.
Pada isu-isu media dan kebebasan berpendapat.
Nah, kami ingin prinsip penghormatan kemerdekaan berpendapat dan hak asasi ini diteruskan, Pak.
Jangan sampai ada kemunduran dengan banyak pembatasan.
Lalu untuk bisa membantu semacam usulan quick win, Pak.
Sehingga ini bisa jadi sesuai dengan arahan Presiden Jokowi.
Di pidato kenegaraan 16 Agustus kemarin kan Pak Jokowi mengatakan regulasi yang tidak sesuai dengan perkembangan zaman itu harus dihapus.
Nah, salah satunya yang menarik menurut saya adalah Pak Jokowi memberi tekanan pada regulasi data pribadi.
Jadi Pak, untuk quick win, saya merasa Bapak di tangan Bapak sebetulnya penerbitan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi itu jadi sangat kalau bisa diprioritaskan nomor satu.
Lalu yang kedua tentang undang-undang cyber security Pak, tentang undang-undang keamanan dan ketahanan internet kita.
Agar begini Pak, keamanan warga juga memproteksi ekonomi digital kita dari duopoli korporasi teknologi global yang saya rasa itu sangat dibutuhkan pada banyak perusahaan startup.
Lalu tadi Bapak sudah sebut tentang Palaparing ya Pak.
Jadi memang perlu dibangun ribuan BTS di Indonesia Timur agar kesenjangan digital antara warga Jawa dan non Jawa itu hilang.
Nah, ini kan sekarang masih terasa.
Lalu PR-nya agak banyak Pak, tapi saya merasa ini ada quick win lain yang Iya, ada quick win lain yang bisa dimenangkan oleh Bapak, Baru 3 hari, nggak apa-apa Mas Damar. misalnya digitalisasi penyiaran.
Di ini kan kita bicara tentang migrasi analog ke digital.
Mungkin di tangan Bapak ini bisa revisi undang-undang penyiaran masuk dan kemudian ini bisa menjaga media penyiaran kita tetap demokratis dan independen.
Nah, itu beberapa empat quick win, Pak, yang saya rasa bisa Bapak menangkan di awal-awal 3 bulan pertama ya.
Selanjutnya yang PR agak banyak adalah soal konten, Pak.
Di konten internet kita itu kita punya masalah dengan pasal-pasal karet di Undang-Undang ITE.
Lalu tadi ada yang sempat saya lihat tentang pemadaman internet ya.
Lalu bagaimana caranya biar selanjutnya juga mekanisme filtering internet itu lebih baik dengan melibatkan banyak pihak.
Dan juga saya rasa selanjutnya adalah penanggulangan hoax itu harus melibatkan banyak multi stakeholder, Pak.
Jadi tidak hanya pemerintah saja, tapi tolong ajak tadi ya akademisi kami, lalu juga kelompok teknolog sehingga bisa memperbaiki.
Bangsa ini dari konten konten yang mengandung kebohongan.
Lalu Pak, saya ingin sebetulnya Bapak punya perhatian juga pada perumusan pelaksanaan pasal 26 Undang-Undang ITE agar tidak disalahgunakan untuk sensor.
Dan yang terakhir ada concern kami dari SAFMED itu tentang kekerasan terhadap perempuan dan kelompok minoritas lewat online itu makin lama makin banyak.
Jadi ini harus ditangani secara serius dan kami sebetulnya sudah mulai bicara dengan pihak di Kominfo dan itu sempat menjadi salah satu prioritas yang mau kita atasi juga.
Moga-moga Pak dengan yang tadi ya PR yang bertambah banyak.
Tapi tenang, Bapak Johnny G Plate sebenarnya nggak sendirian.
Kalau memang prinsipnya tadi bisa tetap dijaga dengan multi stakeholder, SafeNet siap menemani Pak dan memperbaiki bareng-bareng persoalan internet di Indonesia.
Oke, itu jadi concern dari.
berapa banyak yang anda ingin mengatakan
Berarti kalau saya rangkum, SafeNet melalui Mas Damar optimis ya, optimis di tangan Menkominfo yang baru ya.
Targetnya tadi 3 bulan ya dari 4 poin pertama ya.
Terima kasih Mas Damar Juniarto, Koordinator Regional SafeNet sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Pak Menteri gimana Pak?
Ya, yang pertama bagus itu.
Dikasih target loh Pak, 3 bulan.
Bukan itu ya. Kalau target sih bisa saja.
Tapi yang paling penting disampaikan itu tadi.
Ada genius di Indonesia, ya, ada semangat untuk membangun di industri dan kebutuhan telekomunikasi dan informatika kita ini.
Itu bagus sekali yang harus disambut.
Jadi kalau para stakeholders, akademisi, apa semuanya ingin, saya tentu akan membuka diri untuk mengajak apa yang paling bagus untuk kita.
Dan partisipasi itu penting.
Apalagi pada saat kita mengatur regulasi atau legislasi primernya, undang-undangnya.
Tadi disebut beberapa undang-undang gitu ya.
Itu butuh sekali partisipasinya.
Nah, yang kedua tentu tadi ada beberapa quick win yang disampaikan tadi.
Legislasi ya, undang-undang sekali lagi.
Ya iya betul ini, undang-undang penyiaran misalnya ya.
Migrasi analog ke digital.
Sebelum ini tadi saya diskusikan.
Ada dua pihak yang lost of.
Pemerintah akan kehilangan income karena tidak ada migrasi itu banyak.
Kan sudah ditunda lama ini.
Yang kedua, rakyatnya sendiri ada cost yang tidak dia butuhkan.
Saya ambil contoh aja, sekarang kita nonton TV.
TV-TV di rumah rakyat ini TV digital.
Ya kan? HD. Sekarang.
Semua orang, iya. Semuanya.
Tidak ada pabrik-pabrik yang atau manufaktur yang bikin TV analog, udah nggak ada.
Berarti belinya beli TV digital.
Tapi siarannya digital apa analog? Iya.
Siarannya masih analog.
Berarti barang yang dibeli oleh rakyat ini banyak yang tidak digunakan.
Ini inefisiensi ya atau salah penggunaan anggaran belanja rumah tangga rakyat.
Yang harus kita perbaiki.
Nah, makanya migrasi dari analog ke digital.
Itu suatu yang urgent.
Yang harus dilakukan segera.
Apalagi kalau ini masalah payung hukum.
Nah, kalau payung hukum saya minta dukungan stakeholders.
Mari kita bersama-sama dengan DPR selesaikan itu.
Secara teknis memang pasti ada kepentingan yang tarik menarik.
Kita cari titik simpulnya agar kepentingan itu diperjumpakan.
Nah, begitu kepentingan itu diperjumpakan.
Jangan sampai hanya karena tarik ulur kepentingan-kepentingan kelompok ya.
Lalu kepentingan nasional kita menjadi tertunda terlalu lama.
Ini udah belasan tahun ini.
Data pribadi pun demikian tadi.
Kita akan mempush itu supaya cepat setelah ini begitu DPR anu siap.
Saya akan tentu berkomunikasi dengan DPR ya.
Hal-hal seperti itu.
Tapi di atas itu semuanya, para milenial, startup ya.
Saya akan buka seluas-luasnya kesempatan.
Tapi dengan catatannya serius urus itu.
Kita butuh untuk Indonesia ini maju dan menggunakan semua sarana yang disiapkan agar berkembang ke depan.
Full support intinya ya Pak ya.
Tadi terakhir sudah disinggung oleh Mas Damar terkait dengan rumusan pasal 26 Undang-Undang ITE.
Pertanyaan saya dibaca oleh Mas Damar.
Saya nggak janjian padahal.
Kita akan bahas juga bagaimana terkait dengan desakan revisi Undang-Undang ITE.
Tapi usai jeda berikut, kami akan segera kembali.
Kalau kita ngomongin target, PR masih banyak sekali yang harus dikerjakan oleh Menkominfo yang baru 5 tahun ke depan.
Ini masih 3 hari sih ya Pak ya.
Tadi menyambung dari Mas Damar juga komentarnya terkait dengan pasal.
Ya, pasal berapa? 26 Undang-Undang ITE.
Tadi bunyinya persisnya apa itu dibaca?
Disalahgunakan gitu kan untuk kepentingan sensor dan segala macam.
Kemudian kita tahu terkait dengan Undang-Undang ITE dalam beberapa tahun terakhir banyak sekali kasus-kasus.
Banyak sekali masalah, banyak sekali korban-korban Undang-Undang ITE terkait.
Salah satunya kemarin ada Baiq Nuril ya.
Pasti Pak Joni juga tahu.
Saya bela Baiq Nuril itu.
Oh, bela banget saya itu.
Undang-Undang ITE seperti apa?
Jadi yang pertama begini ya.
Ada hulu, ada hilirnya.
Kita siapkan legislasinya.
Legislasi ini pasti tidak mungkin sempurna.
Karena legislasi tidak akan bisa mengatasi kemauan bebasnya manusia.
Personal, orang per orang.
Karenanya regulasi akan mengatur agar kehendak bebas itu.
Digunakan untuk kepentingan kebaikan bersama-sama ya.
Nah, di situ berarti hilirnya.
Pada saat kita membuat satu undang-undang ya.
Yang harus mentaati undang-undang juga ada etikanya.
Kalau niatnya untuk membuat kebaikan.
Undang-undang bilang tidak boleh pun dia tahan.
Dia tidak buat.
Tapi kalau niatnya untuk berbuat suatu yang tidak baik.
Dia akan mencari celah.
Ya.
Dari semantik atau penafsiran.
Tafsir ya terhadap undang-undang.
Saya ambil contoh satu ini.
Pada saat saya sebut saya makan nasi.
Artinya orang semua pikir, oh lagi makan kan kira.
Bukan dia ya.
Bukan jual ya.
Saya tidak jual nasi.
Ya, bukan roti.
Tiga kata itu bisa ditafsirkan begitu berbeda-bedanya.
Demikian halnya undang-undang.
Nah, yang perlu di sini dihilir.
Di mana masyarakat itu payung hukum itu ada.
Iya, untuk mengatur.
Tapi tertibnya masyarakat.
Nah, ini perlu.
Nah, tertibnya masyarakat itu dari mana?
Dari pendidikan etika dan moralnya.
Ini sebetulnya masalahnya banyak sekali.
Dari kepentingan negara.
Pada saat di mana ada kepentingan politik yang berbeda.
Yang dicari kelemahan aturan.
Tapi saya mendapat tugas dari presiden.
Untuk lawan cybercrime.
Jadi yang salah-salah pakai, tertib ikut aturan.
Kita buat baik.
Kebebasan berekspresi harus dijaga.
Tidak bisa tidak.
Tapi kebebasan ekspresi pendapat yang dilindungi oleh konstitusi itu.
Untuk kebaikan kita dan warga lainnya di sekitar kita.
Nah, itu kira-kira.
Ini nggak bisa didefinisikan persis.
Tapi yang pasti ya.
Kehadiran negara itu harus bertujuan baik.
Bukan bertujuan merampas hak.
Apalagi merampas kedaulatan.
Tapi hak dan kedaulatan diberikan pada rakyat.
Juga harus digunakan dengan baik.
Untuk memastikan kehidupan bersama itu baik.
Nah, dalam hal ini tentu Undang-Undang ITE.
Kita akan lihat.
Kita akan review dan sinkronisasi.
Yang menjadi soal.
Yang saran saya adalah.
Pada saat undang-undang itu direncanakan untuk dibuat.
Ruang partisipasi publik yang diberikan itu digunakan.
Jangan sampai setelah di ujung baru protes.
Nanti undang-undang sudah dibuat, minta perpu lagi.
Begitu Perpu dikasih.
Ada yang tidak setuju.
Minta Perpu dicabut.
Kapan selesai kita?
Hal-hal seperti begitu.
Saya akan melihat ya.
Pasal 26 Undang-Undang ITE.
Dan akan berdiskusi dengan stakeholders.
Dan institusi negara lainnya.
Bagaimana untuk menjaga agar negara demokrasi kita ini.
Termasuk dalam ekspresi pendapatnya.
Artinya kita harus tetap menjaga kualitas demokrasi kita.
Karena kita negara demokrasi ya.
Karena kita negara demokrasi.
Saya juga membuka kesempatan dari warganet, Pak.
Warganet yang ada di lini masa.
Kita kan soalnya udah woro-woro.
Katanya Pak Menteri mau mampir ke sini nih.
Dari tadi siang kita udah buka.
Pak Menteri mampir ke sini.
Saya mau kasih lihat ke Bapak.
Seperti apa sih harapan doa dari warganet?
Terkait dengan Menkominfo kita yang baru.
Di belakang Pak, ini ada beberapa komentarnya.
Yang pertama dari akun @frhodam.
Kayaknya langsung dicatat sama Pak Fernandus nih ya.
Yang pertama kalau misalkan Pak Jokowi.
Hanya berharap Kemkominfo menjadi saklar on off internet Indonesia.
Ya, Johnny G Plate katanya.
Orang yang tepat ya.
Menkominfo yang terpilih memang tidak sesuai ekspektasi.
Tapi tetap selamat bekerja, Pak.
Kepada Pak Joni.
Semoga KPI di bawah naungan Kemenkominfo yang baru.
Yang diketuai oleh Bapak.
Ini bisa lebih baik.
Bisa lebih gemilang.
Mungkin banyak yang menyoroti.
Tapi kapasitas Menkominfo yang baru ini juga perlu dipertanyakan sebenarnya.
Pak Joni dijadikan Menteri Kominfo dituntut untuk bisa startup.
Pasti bisa, mudah-mudahan bisa.
Atau bisa nggak nih Pak sebenarnya?
Kami sih berharap Indonesia maju dengan kabinet yang baru.
Masih ada Andesh ya.
Bahas Menkominfo baru.
Yuk ah katanya.
Katanya dia nggak punya background IT.
Bagaimana mengelola kementerian yang urusannya erat nih.
Kaitannya sama IT.
Masih ada lagi?
Sudah ada empat.
Tangkapan yang pertama saya itu berarti masyarakat perlu dikasih tahu.
Bahwa Menkominfo itu bukan hanya info saja.
Menkominfo itu adalah juga komunikasi informasi.
Karena Menkominfo ini riwayatnya dibentuk dari penggabungan dua tugas yang berbeda.
Yang satu tugas Kementerian Penerangan yang melakukan komunikasi informasi antara pemerintah dan rakyat.
Digabungkan dengan Kementerian Pos dan Telekomunikasi.
Yaitu platform telekomunikasi ini.
Nah, yang dikomentari tadi hanya informatika saja kan?
Jadi nggak harus sebatas kulit luarnya.
Harus melihat secara keseluruhan.
Tapi satu hal yang bagus untuk saya hari ini.
Daripada terlalu banyak optimisme pada saya.
Lebih baik pesimismenya.
Sehingga saya lebih mudah untuk memberikan memenuhi harapannya.
Jadi walaupun
Banyak ekspektasi kemudian di luar sana yang mempertanyakan. Kalau
Background, kalau background saya terkait dengan hal-hal teknis ya.
Yang dibutuhkan oleh seorang menteri itu adalah managerial skill dan leadership skill.
Ya, itu yang dibutuhkan.
Sedangkan hal-hal teknis jangan dikerjakan oleh menteri.
Orkestrasi hal-hal teknis itu dilakukan oleh menteri.
Pekerjaan teknisnya harus dikerjakan oleh orang yang tepat.
Di mana ini tugasnya menteri?
Rekrut dan tempatkan orang yang tepat.
Di bidang informatika.
Kalau itu diletakkan dengan tepat.
Maka menterinya menjadi dirigen yang memainkan untuk satu orkestrasi pembangunan informatika yang bagus.
Orkestrasinya seperti apa?
Kita akan bahas usai jeda.
Jadi pastikan Anda jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di CNN Connected.
Anda masih di CNN Indonesia Connected.
Masih bersama Menkominfo ada Pak Johnny G Plate.
Jadi orkestrasi yang akan dibangun oleh Pak Joni selama 5 tahun ke depan akan seperti apa, Pak?
Ya, kita tentu ingin membangun yang namanya digital economy itu berkembang ya.
Berkembang di Indonesia.
Indonesia ini negaranya sangat besar.
Kalau diukur tuh dari London sampai Rome itu.
Itulah Indonesia utara selatannya, belum timur baratnya.
Itu Uni Eropa tuh sebesar Indonesia ya.
Penduduknya juga kita besar sekali.
Nah, kita punya sumber daya yang begitu besar.
Termasuk sumber daya space.
Kita punya besar karena wilayah kita gede, frekuensinya kita juga gede.
Nah, tentu dalam digital ekonominya.
Kita Kominfo ini akan menyiapkan satu tempat selancar bagi digital economy players ya.
Itu yang akan kita siapkan, akan kita berusaha sekali untuk mendorong itu.
Pak Jokowi sebagai presiden sudah menetapkan target jangka panjang Indonesia di usia seabad Indonesia 2045.
Kita harapkan pada saat itu income per kapita GDP kita.
Pada kisaran 23-24 ribu US dollar.
Atau setara sekitar 320 juta rupiah per kapita.
Kita diharapkan kita mempunyai GDP sekitar 7 triliun dolar.
Atau negara dengan 5 besar GDP dunia.
Nah, karenanya kita harus menyiapkannya.
Kita mempunyai masyarakat di usia yang apa namanya demografi yang kuat, yang muda.
jangan sampai negara negara itu
Jangan sampai nanti kita siap pada saat aging age.
Kalau sekarang kan yang kita bonus demografi bisa kita capai.
Nah, untuk itu.
Kementerian Kominfo yang membawahi digital economy ya.
Harus betul-betul menyiapkan, menggerakkan.
Fundament-fundament khususnya infrastrukturnya.
Aplikasi-aplikasi membuka ruang untuk aplikasi-aplikasinya.
Agar ekonomi kita tumbuh dan kita menjadi big players.
Kalau kita boleh bermimpi ya.
Punya harap, satu hope yang besar.
Ya bisa ada di Amerika.
Di Indonesia kan sudah ada Gojek dan seterusnya bisa kan.
Kenapa kita tidak punya di Indonesia juga?
Google Indonesia yang dibuat oleh anak negeri.
Nah, Presiden menyampaikan.
Begitu investasi yang anak negeri yang mengambil.
Inisiatifnya, inovasinya, dukung gitu.
Begitu ada investasi yang dibutuhkan untuk substitusi import.
Begitu ada investasi yang digunakan untuk ekspor.
Nah, kami hadir untuk mendukung itu.
Untuk mendukung itu, termasuk di digital economy.
Intinya ruang aplikasi masih akan terus dibuka sampai dengan 5 tahun ke depan.
Tidak menutup kemungkinan.
Ini diskusinya harus ditutup.
Tidak seperti ruang aplikasinya.
Tapi kita akan buka terus ya Pak Menteri ya.
Ruang diskusi ke depannya akan seperti apa.
Industri atau digital perekonomian yang ada di Indonesia.
Intinya sih sama halnya.
Jadi apa, ngurusin digital.
Menterinya nggak harus milenial.
Rasanya ya, Melinda.
Nah, kalau milenial itu ada banyak.
Ada banyak, sedikit aja ya, milenial itu ada banyak.
Ada milenial yang diketahui oleh umum itu dari calendar age.
Dari umur, tanggal lahir.
Ada juga milenial dari umur biologis.
Umurnya masih muda.
Matanya udah pakai kacamata.
Umurnya masih muda.
Udah kena gula darah.
Belum, untung belum.
Itu.
Tapi juga ada milenial.
Yang dari sisi apa? Spirit dan semangat.
Walaupun age-nya sudah tidak milenial.
Tapi spirit dan semangatnya harus milenial.
Jadi menteri harus millennial spiritnya ada.
Terlepas dari kalender age-nya.
Oke, itu dia semangat.
Jiwa milenial pasti akan terus ada.
Terima kasih sekali lagi Pak Menkominfo.
Selamat bertugas untuk 5 tahun ke depan.
Dukung ya, dukung.
Seluruh stakeholders dukung.
Harus janji kita akan terus buka ruang diskusi terus ya Pak.
Oh iya, harus dong.
Ini kan negara kita bersama. Siap.
Menteri, demikian CNN Indonesia Connected malam ini. Saya Tiffany Raitama, selamat malam.
demikian cien indonesia connected malam ini